Enggak kenapa-kenapa kok, Om.
Ki, tolong kasih tahu saya, Ki. Ada apa, Ki?
Ki, saya ini papanya Andin, saya berhak tahu ada apa dengan anak saya.
Jadi gini Om, tadi pagi Mbak Andin sama Mas Al itu berantem lagi.
Terus Mas Al pergi, Mbak Andinnya nyusul.
Istri lo gak akan pernah selamat.
Sebentar lagi, lu bakal ngerasain apa yang pernah gue rasain.
Hari demi hari dalam keputusasaan dan rasa bersalah.
Bu Andin kenapa, Pak?
Biar saya bantu, Pak.
Gak usah, saya bisa sendiri.
Pak, Bapak juga luka-luka, Pak.
Rangga Erlangga.
Kamu harus bertahan ya, Nin.
Saya gak akan maafin diri saya sendiri kalau kamu sampai pergi ninggalin saya.
Om Surya, ada apa, Om?
Andinnya udah pulang?
Nah, itu masalahnya.
Memangnya ada apa?
Enggak kenapa-kenapa kok, Om.
Ki, tolong kasih tahu saya, Ki.
Saya berhak tahu ada apa dengan anak saya.
Jadi gini, Om.
Tadi pagi Mbak Andin sama Mas Al itu berantem lagi.
Terus Mas Al pergi.
Mbak Andinnya nyusulin.
Din, bertahan ya, Din, ya.
Ren, lebih cepat ya.
Untung ada aku kompres.
Jadi mama gak terlalu banyak nanya.
Aku gak bisa bohongin hatiku sendiri.
Kalau aku peduli dengan Andin.
Berarti kalau Andin cerai sama Al.
Bapak mau ngejar-ngejar dia lagi gitu.
Aku pasti udah sangat menyakiti hati Elsa.
Aku tahu ini menyakitkan buat kamu.
Tapi aku tidak sanggup untuk terus-terusan berpura-pura.
Agar aku bisa belajar mencintai kamu.
Dengan lebih tulus.
saya tidak fokus
Gak apa-apa, Pak.
saya pikir ini tidak sakit
Ini aspal bukan busa.
Lo bisa nyetir gak sih?
waktu itu saya bantu bawa ke rumah sakit ya
Ayo, saya bantu, Pak.
Menyesal saya merasa bersalah dengan Anda.
Bapak, silakan Pak.
Pak, amankan motor.
Yang salah bukan saya, Pak, tapi Roy.
Aldebaran udah fitnah saya, Pak.
Jelasin kantor polisi. Bukan saya yang salah, Pak. Ayo.
Tolong sus, ambilkan berangkas. Baik, Pak.
Ya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Bu Andin minum ini dan keracunan.
Mungkin dengan tahu jenis racunnya.
Bisa lebih cepat penanganannya.
Baik, Pak, kalau begitu akan saya bawa ke laboratorium.
Makasih.
Semoga Bu Andin baik baik aja.
Luka Bapak juga harus diobatin, Pak.
Bapak silahkan ke bilik sebelah untuk diperiksa juga.
Saya nggak apa-apa, Sus.
Bapak terluka, takutnya ada luka yang infeksi, lebih baik Bapak diperiksa juga.
Kesehatan Bapak juga penting, Pak.
Bapak juga nunggu di sini.
Gak membantu kondisi Bu Andin.